Seekor ular piton sepanjang 5 meter berhasil ditangkap warga di Kecamatan Curug, Tangerang, Banten, Senin pagi.
Selain meresahkan warga, ular piton dengan bobot 70 kg itu dilumpuhkan karena kerap memangsa hewan ternak milik warga.
Warga Kecamatan Curug, Kabupaten Tangerang berhasil menangkap ular piton seberat 70 kg yang meresahkan warga.
Ular piton yang mempunyai panjang 5 meter ini ditangkap warga saat akan memangsa ternak ayam milik salah seorang warga.
Meski sebelumnya sempat kesulitan, ular seberat 70 kg akhirnya dilumpuhkan.
Warga mengatakan selain memangsa ternak, hewan melata ini juga sering membuat takut pengguna jalan karena sering berkeliaran sejak sebulan terakhir.
Ya, kayak warga pengguna jalan juga karena ular ini sering nyebrang jalan.
Jadi pengguna jalan juga warga juga emang udah selama sebulan ini udah.
Agak meresahkan juga gitu.
Rencananya ular piton yang sudah tertangkap ini tidak akan dijual.
Warga berniat menjadikan ular piton ini sebagai tontonan warga dan anak-anak. Dodi Wahyudi, Tangerang.